Alhamdulillah. Gua ketemu lagi Ramadan, umur gua dipanjangin. Sahur, masa Allah. Gua kirain ada maling, ada rampok. Jurus gua sampai gua pentil ke sono kemari, gua cocol. Hap, gua udah. Nggak taunya sahur. Alhamdulillah.
Set deh, baru jam 2 orang udah teriak-teriak kayak di hutan. Apaan sih lagi? Sahur, sahur, sahur. Orang mau bangun jam 3.
Lu jangan mentingin balas dendam lu dulu. Ya, lu mesti sabar dikit. Dan kalau lu mau sabar, lu pasti bisa untung besar.
Yoi sih bener. Kalau lu lebih sabar sedikit, lu pasti dapat keuntungan yang lebih besar dong.
Emangnya aku dapat keuntungan apa, Tante?
Gua itu punya rencana yang sangat brilian sekali.
Oke banget tuh, Tante. Aku yakin rencana kali ini berhasil.
Bagus, itu bagus. Itu ide yang paling bagus.
Yaudah deh Tante, aku pergi duluan ya.
Jangan bergerak. Kalian sudah dikepung.
Jangan bergerak! Kalian sudah terkepung.
Ya ampun, Om Adi, Tante Mirna.

ya ampun om hadi
Tante, tadi ceramah ustadznya bagus banget ya.
Tentang persiapan untuk menyambut puasa besok.
Iya, bener loh. Ustadznya baik.
Cakep lagi. Enak ya kalau punya suami seperti dia, setiap hari pasti diceramain. Bibi juga mau.
Ya kan, Non? Tuh, tidak ada enaknya. Kelamaan eta ceramah. Ustadznya mani tidak tahu pisan.
Kalau kita sudah kepanasan, hareudang euy, hareudang pisan nya. Mestinya teh ceramah cukup saja ngomong.
Assalamualaikum terus waalaikumsalam. Udah bubar, geus cepet kan? Ye, itu mah namanya bukan ceramah.
Tante, Tante dengar sendiri kan tadi kalau kita itu perlu saling memaafkan untuk memasuki bulan Ramadan.
Ini. Jadi supaya saat memasuki bulan ini, kita itu dengan hati yang bersih, nggak ada dendam, nggak.
Sakit hati juga. Jadi insya Allah ibadah puasa kita diterima oleh Allah. Itu maksudnya.
Bikin hati tante terenyuh pisan. Ya jujur saja tante teh memang tukang marahnya. Suka.
Marahin bibi, supir, satpam. Tante sering ngomel-ngomel euy. Minta maaf atuh euy. Maaf.
Bentar lagi kan bulan puasa. Ya, pasti si Laura minta maaf sama gua. Sungkeman, ampunnya saya banyak.
Dosa pasti begitu. Ya gue mah, gue ampunin aja. Namanya hari baik, bulan baik, orang tua harus memberi maaf.
Yang namanya orang tua, biar dia badernya 17 setan, tetep aja gue sayang sama dia. Gue maafin, gue mah.
Buju Buneng. Heh, dikit lagi nih bulan puasa nih. Lu mesti minta maaf sama gua, sungkeman. Begitu. Buju Buneng, mana mukanya cemberut.
Kayak dompet tanggung bulan. Apaan sih lu? Gimana nggak marahnya? Nya tuh udah ngambil kebahagiaan aku.
Tau gak sih? Oh, harusnya Nya tuh yang minta maaf sama aku. Muka lu demek.

Kira-kira sekarang.
Ini menjelang bulan puasa.
Jangan cari perkara, jangan cari masalah sama gua.
Nambah dosa gua aja lu.
Nya tuh nggak usah pura-pura pikun deh.
Aku tahu semuanya.
Nya tuh mau menikah kan sama fathernya Lucky?
Apalagi tuh si Pader, si Pader.
Gua kagak pernah berurusan sama si Pader si Pader.
Siapa itu si Pader?
Katanya papanya aku bule.
Gua sebenarnya dulu jago bahasa Inggris.
Berhubung punya anak lu jadi nepak ke lu.
Bahasa bule gue udah hilang.
Nggak jadi masalah kan?
Udah dah, nggak urusan sama si bule, si badar begitu ah.
gua gak mau tahu
Father tuh papa, ayah, daddy.
Pokoknya babenya Lucky, tau gak sih?
Kagak kagak aja dari dulu.
Gue udah empanin, beneran empanin.
Sama jengkol sama pete.
Masa jadi begitu buntut-buntutnya?
Emang dulu gue jago bahasa Inggris.
Sebab laki gue bule.
Nah, pas gue beranakin dia, bahasa Inggris gue pindah ke dia semua.
Nah, gue jadi goblok dah.
Cuek aja gue.
Gua ketemu lagi Ramadan.
Umur gue dipanjangin.
Ada maling.
Jurus gua sampai gua pentil ke sono kemari.
Eh, nggak taunya.
Baru jam 2.
Orang udah teriak-teriak kayak di hutan.
Orang mau bangun jam 3.
Ah, elah.
gua kan gua mau bangun jam tiga
Bangun begini nih.
Kagak bisa tidur lagi.
Gue tidur ntar kesiangan.
Si Laura harus bantuin gue masak.
Bantuin gue masak.
Lu makan sahur nggak?
5 menit lagi.
Kalau disuruh begawe aja.
5 menit lagi.
Kayak lagu aja lu.
Gua sodok ntar lu ya.
Biang kerok banget.
Pusing nih bocah.
Masih molor aja.
Gue kirain bangun.
Gua si penyedapnya.
Rasain lu ya.
Enak lu makan nih.
Lu tuh yang banjir.
Gue siram tahu.
Nya tuh kalau bangunin baik dikit kek.
Oh, nggak usah teriak-teriak.
Pakai nyiram-nyiram segala.
Yang didengerin omongan orang tuanya.
Baru gue lembut.
Nah, anak kurang ajar kayak gini.
Disuruh bangun dari tadi.
Masih molor aja.
Enak di lu, nggak enak di gua.
Emangnya lu kudu bantuin gua.
Biarin ah, nggak mau sahur.
Gak mau puasa juga ah, mau tidur dah.
Buset ini anak.
Jangan sampai gue guyur lo.
Mau ke Kuningan kek.
Yang pasti lu harus bangun.
Akhirnya masakan gua kelar juga.
Walaupun hari pertama sahur, gua kagak kesiangan.
Padahal baru jam 3.
Ini kan mantep.
Enak juga sahurnya.
Si Laura masih tidur aja nih roman-romannya nih.
Masih nungging aja tuh.
Enak buat dia ngiler.
Kalau jajan.